Kami akan meminta keterangan terkait dengan informasi yang kami terima.
Pukul 18.05 waktu Indonesia Barat.
Tembok di jalan perimeter bagian selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Cengkareng ambrol sepanjang 20 meter.
Dan akibatnya sebuah mobil yang tengah melintas di jalan tersebut tertimbun material longsor.
Menurut keterangan Kapolres Bandara Soekarno-Hatta,
Seperti dilansir dari detik.com.
Laporan kejadian diterima pada pukul 18.05 waktu Indonesia Barat.
Petugas yang tiba di lokasi langsung melakukan evakuasi korban yang tertimbun ini.
Untuk sementara lalu lintas di area ini dialihkan.
Dan berdasarkan keterangan pihak Angkasa Pura II,
Runtuhnya tembok membuat operasional kereta bandara juga dihentikan untuk sementara.
Pihak PT KAI juga masih melakukan kajian terhadap struktur tanah.
Yang berada di sekitar lokasi tersebut.

Ikut mengevakuasi. Disebutkan juga penyebab dari kejadian longsor yang berada di jalan perimeter bagian selatan.
Di kawasan Bandara Soekarno-Hatta ini.
Akibat tanah yang tidak stabil, kemudian ambrol, sehingga terjadilah longsoran.
Dan beton yang menjadi salah satu penyangga pinggir jalan ambrol.
Hingga kemudian menimpa sebuah mobil yang melintas di bawahnya.
Karena jalan ini seperti yang Anda lihat di layar merupakan underpass begitu ya.
Dari informasi yang kami ambil dari detik.com.
Ada dua orang yang terjebak di dalam mobil.
Dan informasinya memang proses evakuasi masih terus dilakukan.
Kami masih menunggu sambungan telepon dengan Kapolres Bandara Soekarno-Hatta.
Kombes Ahmad Yusef Gunawan.
Baik, langsung saja untuk mengetahui kronologis ambrolnya.
Tembok underpass kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Kita akan menghubungi Kapolres Bandara Soekarno-Hatta.
Kombes Ahmad Yusef Gunawan.
Pak Ahmad, selamat malam Pak Ahmad.
Selamat malam, Pak.
Baik Pak Ahmad, bisa diceritakan terlebih dahulu sekarang ini Pak,
Apakah upaya evakuasi masih terus dilakukan ataukah sudah selesai?
Baik, terima kasih, Pak.
Alhamdulillah bahwa untuk saat ini dua korban yang masih di bawah.
Beton yang akibat longsor dalam keadaan sehat.
Dan kita sudah menghadirkan pihak kesehatan.
Setelah membantu tadi beberapa tabung gas.
Untuk membantu pernapasan, bahkan akomodasi minum.
Maupun akomodasi lainnya. Dan saat ini.
Petugas kesehatan mulai memasukkan infus.
Untuk membantu stamina daripada korban.
Adapun untuk evakuasi lainnya kami bersama TNI.
Maupun Basarnas sebagai leading sector bersama APSEK.
Maupun instansi lainnya bersama-sama masyarakat.
Untuk berupaya mengevakuasi daripada korban.
Langkah berikutnya kami sudah masukkan alat berat.
Dalam bentuk jenis beko.
Untuk mengangkat menggunakan seling.
Maupun barer untuk menjebol dinding penghalang.
Terhadap kendaraan untuk membawa korban ini.
Baik, jadi memang terkonfirmasi ada dua orang.
Yang ada di dalam mobil yang tertimpa beton ini, Pak ya?
Dan kondisinya alhamdulillah.
Dalam kondisi yang sehat, baik-baik saja ya. Sehat dan masih dapat berkomunikasi.
Tetapi memang mereka masih terjebak di dalam mobil ya, Pak?
Yang tertimpa beton itu ya.
Dan kita sudah menyanggah kendaraan itu.
Untuk beton ini agar tidak terlalu terus turun.
Agar tidak terus turun menimpa mobilnya begitu ya.
Nah, upaya apa sekarang Pak yang dilakukan?
Agar itu tidak terjadi lagi.
Maksudnya supaya tidak beton itu kemudian semakin.
Menimpa mobil yang sudah tertimpa ini, Pak?
Pihak Basarnas sudah memasang penyangga-penyangga.
Untuk menahan beban beton.
Yang ada di atas juga.
Kemudian saat ini tadi saya sampaikan.
Satu alat beko menggunakan slang.
Mengangkat beton ini dari atas.
Dan para petugas konstruksi juga.
Sekarang persiapan membobol tembok.
Sisi dinding pendek.
kita untuk melakukan evakuasi
Horizontal kepada korban.
Pak, boleh tahu Pak,
Mereka yang
Dua orang yang terjebak ini.
Apakah mereka laki-laki?
Dua-duanya perempuan, Pak.
Dua-duanya perempuan ya?
Apakah mereka memang.
Merupakan penumpang pesawat.
Ataukah menjemput penumpang begitu, Pak?
sudah diketahui seperti itu
Masih karyawan daripada.
Karyawan di wilayah Bandara Soekarno-Hatta. Oke.
Karyawan di Bandara Soekarno-Hatta itu sendiri.
Kendalanya, Pak, kemudian?
Proses evakuasi ini sulit dilakukan?
Apakah karena faktor beton yang besar seperti itu?
Ataukah ada kendala lain, Mbak?
Faktor yang paling utama adalah.
Langkah yang kami lakukan berdampak terhadap.
Yang lebih besar.
Korban ataupun masyarakat yang sekarang terhimpit di bawah.
Mendapat hal yang di luar.
Yang tidak kita inginkan.
Dan kemudian konstruksi ya.
Alat-alat berat ini sejauh ini masih dalam perjalanan.
Atau sudah berada di lokasi?
Semua sudah ada.
Sudah ada di lokasi.
Bahkan yang lainnya.
Bila dibutuhkan sudah ada di sekeliling kita, Pak.
Sedikit melihat ke belakang Pak ya.
Bisa terjadi informasi yang telah dikumpulkan.
Oleh kepolisian, Pak?
Untuk informasi yang kami dapat kurang lebih.
17.
17.15.
Dapat rel kereta api.
Dan saat ini rel kereta api ini tidak digunakan.
Ada konstruksi lainnya.
Dan proses evakuasi.
Informasi segera.
Kami.
Baik, Pak Ahmad, kami mohon maaf terlebih dahulu.
Pak Ahmad, suara atau sinyalnya juga agak sedikit terputus ini.
Apakah mungkin Bapak bisa
Tempat awal tadi karena itu lebih baik.
Begitu sinyalnya Pak Ahmad ya.
Ini jauh lebih baik, Pak.
Baik, terima kasih Pak Ahmad.
Yang mungkin bisa diulangi tadi Pak.
Kronologisnya seperti apa?
Awalnya tadi Anda menerima informasi sekitar pukul 17.15 kan Pak ya?
Lalu apa Pak yang Anda ketahui kemudian?
Dan kami turun ke lapangan.
Dan melakukan olah TKP.
Dan kami yang dapat informasi.
Atas dasar pengumpulan bahan keterangan.
Bahwa ada kendaraan jenis Honda Brio.
Yang terhimpit, tertimpa daripada longsoran.
Dan kemudian kami koordinasi juga.
Depan ke Basarnas.
Dan menghadirkan alat-alat.
Karena mengingat ada korban dua orang.
Yang harus segera dievakuasi.
Baik, ini jenis mobilnya berarti city car, Pak.
Mobil kecil Pak ya?
Yang tertimpa ini ya.
Warna hitam, baik.
Pak Ahmad, kami ucapkan terima kasih terlebih dahulu, Pak.
Nanti kami akan coba menghubungi Bapak lagi.
Untuk perkembangan informasi ini.
Dan Breaking News masih akan segera kembali.